Transaksi perbankan di masa libur Lebaran tahun ini diprediksi akan meningkat dibandingkan tahun lalu.
Peningkatan ini terjadi karena mobilitas masyarakat yang mudik Lebaran sudah kembali normal seperti sebelum pandemi.
Mengantisipasi hal ini, Bank Rakyat Indonesia atau BRI telah menyiapkan sejumlah kanal layanan perbankan.
Untuk kenyamanan pelanggannya, mulai layanan digital banking hingga layanan agen Briling yang tersebar sampai pelosok Indonesia.
Bagi masyarakat Indonesia, di mana masyarakat dapat berkumpul bersama keluarga, sanak saudara, dan handai tolan. Hal ini pun menjadi momentum bagi setiap perseroan untuk memberikan pelayanan terbaik demi kenyamanan pelanggannya. Salah satunya.
PT Bank Rakyat Indonesia Tbk atau BRI yang senantiasa mengimbau nasabah bertransaksi perbankan secara digital. Hal ini bertujuan agar masyarakat dapat mengakses layanan perbankan kapan pun dan di mana pun dengan lebih praktis. Seperti pemanfaatan jaringan e-channel, yakni ATM, CRM untuk kebutuhan tarik tunai ataupun menerima uang tunai dari nasabah.
Kemudian, layanan perbankan tanpa kantor atau lebih dikenal agen Briling yang mencapai 627 ribu dan tersebar di seluruh pelosok negeri.
Sementara itu, untuk layanan digital banking BRI dengan beragam fitur layanan, nasabah dapat memanfaatkan super apps BRImo.
Bahkan, disediakan pula asisten virtual BRI.
Yakni agar nasabah dengan mudah menanyakan seputar informasi perbankan hingga keluhan yang ingin disampaikan.
Tidak hanya layanan digital banking, selama periode libur Idul Fitri tahun ini,
Layanan kantor BRI juga diberikan secara terbatas pada tanggal 19, 21, dan 24 April 2023 di 163 unit kerja operasional di seluruh Indonesia.
Direktur Jaringan dan Layanan BRI Andrianto mengatakan.
Layanan terbatas ini untuk menjawab kebutuhan masyarakat.
Yang selalu meningkat dalam melakukan transaksi di masa libur Lebaran.
Dan diprediksi peningkatan tersebut akan semakin signifikan mengingat kenormalan mobilitas setelah berakhirnya masa pandemi COVID-19.
Adapun jenis layanan operasional terbatas di beberapa kantor operasional BRI.
Mulai dari pembukaan rekening simpanan, setoran rekening simpanan dan pinjaman.
Setoran penerimaan negara, transaksi BBM dari SPBU Pertamina, dan layanan perbankan lainnya.
terakhir layanan digital banking bri yang diagakkan untuk menjaga kemampuan perbankan
Di sejumlah kantor cabang juga dapat melakukan pembukaan rekening.
Untuk kebutuhan klaim asuransi kecelakaan untuk layanan Jasa Raharja.